Sangat dibutuhkan di kantor ini. Ya kan, jadi mau gak mau mama harus datang, sayang. Oh, Mama. Emang.
Sih, Ma, karir tuh penting, kerjaan tuh penting. Tapi kesehatan mama tuh juga lebih penting, Ma.
Mama udah makan kan? Oh, udah sih, Mama udah sarapan. Aduh, seneng deh diperhatiin sama anak.
Mama si Boy. Tapi mama kayaknya juga harus merhatiin kamu nih, nak. Mama harus jagain kamu juga. Boy, kamu harus nurut.
Ya sama mama ya. Mama nggak mau kamu itu pacaran. Dong. Seneng banget. Eh, gimana? Boy udah nembak lu belum?
Udah jadian, udah pacaran? Hah? Mau tahu aja. Enggak.
Gue gak akan bisa nerima kenyataan kalau Boy sama Reva jadian, gak bisa gue terima.
Aku kangen banget.
Sama Mama dan Dio, Mas. Udah lama nggak ketemu. Ya udah, kamu bobo aja dulu, nggak usah cemas.
Besok kan kamu bisa ketemu mama sama adik kamu Dio ya. Ya sayang, bobo dulu bobo.
Kayaknya gue harus bergerak lebih cepat lagi daripada Reva.
Gue gak akan biarin Reva ngerebut Boy dari gue.
Kok mama belum siap-siap? Mama lagi.
Anget. Iya, tangan papa aja no tadi pegang kompor kali jadi lebih anget. Mau papa panggilin dokter?
Oh, nggak usah, Pak, kasihan Papa kan udah mau ngantor. Udah mama ntar istirahat juga sembuh kok.
Kerja aja. Udah. Papa pergi dulu ya. Boy, ayo. Ya, Papa duluan aja. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Papa. Hati-hati, Papa. Iya, Mama. Boy, pijitin Mama dong. Mama kan lagi aktif. Pijitin. Wah.
Jangan-jangan mama mau pemerasan perasaan nih supaya Kok di sini nggak hangat, ini hangat. Ah, jangan gitu.
Boy, Boy, Boy itu jadi anak itu harus jadi anak yang baik ya. Terus yang terpenting Boy harus jadi anak.
Yang nurut. Nurut sama mama. Iya, Ma. Boy selalu nurut kan sama mama. Ahem, ahem. Ini pasti mama mau melakukan pemerasan.
Perasaan lagi sama si Boy ya? Enggak kok, Pa. Enggak sama sekali. Emangnya papa tadi nggak
Denger. Emangnya mama ngomong tentang pacar-pacaran gitu? Terus emangnya mama sebut
Ya oke, yuk Boy. Kamu juga harus berangkat sekarang. Nanti terlambat. Yuk. Boy.
oh sakit nih sakit aduh lemes
Jam berapa sekarang ya?
Aduh, kerja telat, telat.
Udah pacaran sama Reva.
Enggak tuh kata si Boy. Eh enggak, bukan gitu. Kata si Boy, belum.
Adriana, Adriana, kamu tenang aja.
Gak usah khawatir, gak usah panik.
Mungkin bunga yang kamu lihat itu tuh bukan dari Boy.
Aduh, gimana cara jelasinnya ya?
Jangan sampai Tante Marisa curiga kalau Reva itu adalah anak tiri gue.
Enggak.
Ah, iya tante. Aku masih di sini, tante.
Aku cuman senang aja bisa kenal sama tante.
Bisa deket sama tante.
Tante itu orangnya baik, cantik, pengertian, pinter.
Kalau aku punya mertua kayak tante, pasti aku beruntung banget dan aku senang banget.
Tapi itu kan nggak mungkin, Tante.
Dan Adriana juga umurnya lebih tua daripada Boy, Tante.
Aduh, Boy suka kok sama kamu.
Lagian umur kamu itu kan cuma beda 2 tahun.
Emang kamu lebih dewasa, tapi kan gak beda-beda jauh, beda tipis doang kok.
Pokoknya kamu tenang aja.
Kamu kan udah tahu, tante kan gak mau si Reva itu jadian sama si Boy.
Kan mereka sering ketemu, Tante.
Bisa aja rasa suka itu kan tumbuh karena sering ketemu.
Dan maaf juga nih, Tante.
Bisa jadi Reva membuat Boy jadi ngembangkang gitu sama tante.
Enggak, jangan.
Aduh, aduh, jangan sampai itu terjadi dong.
Aduh, bisa sedih, Tante.
Boy itu anak baik tau.
Ya udah gini aja.
Nanti tante marahin si Boy.
Atau tante larang dengan keras.
Kalau Boy itu gak boleh deket deket sama si Reva.
Ya udah deh tante, gimana baiknya aja buat Boy ya tante.
Aduh, jangan sampai anakku jadi anak durhaka.
Sayang, kamu belum masuk kelas.
Kan? Belum, Ma.
Mama bisa telepon Boy sih?
Bukannya mama lagi istirahat karena gak enak badan.
Sebenarnya mama tuh masih hati tahu.
Masih gak enak badan sedikit.
Tapi gimana kan tuntutan kerja.
Jadi mama itu sangat dibutuhkan di kantor ini.
Ya kan jadi mau gak mau mama harus datang, sayang.
Emang sih, Ma, karir tuh penting, kerjaan tuh penting.
Tapi kesehatan mama tuh juga lebih penting, Ma.
Mama udah makan kan?
Udah sih, Mama udah sarapan.
Seneng deh diperhatiin sama anak mama si Boy.
Mama harus jagain kamu juga.
Mama gak mau.
Kamu itu pacaran.